Kerusuhan terjadi di Mako Brimob Kelapa II Depok Selasa malam.
Karopenmas Divisi Humas Polri Brigjen Pol M. Iqbal membenarkan.
Telah terjadi insiden bentrokan antara tahanan dengan petugas.
Di dalam markas Komando Brimob Kelapa II Depok.
Iqbal menambahkan dugaan bentrokan terjadi antara tahanan dengan beberapa petugas.
Meski demikian, ia belum dapat memberikan informasi secara detail.
Sementara itu di sekitar Makobrimob telah dilakukan sterilisasi.
Kedua jalan utama ditutup dan sejumlah petugas bersenjata.
Juga terlihat berjaga di sepanjang jalan.
Kawat berduri juga telah dipasang di depan akses utama.
Ke dalam Makobrimob Kelapa II Depok.
Saat ini kami sedang melakukan tindakan-tindakan kepolisian.
Baik soft approach maupun tindakan-tindakan lain.
Saat ini sedang berproses.
Maaf, saya tidak bisa terlalu detail saat ini.
Insiden ini terjadi kapan, beberapa orang yang sudah terluka dan lain.
Ya, tadi sudah disampaikan bahwa foto, informasi-informasi jangan terlalu percaya.
Mari kita saring dulu sebelum juga memvonis bahwa itu benar.
Nanti akan kami sampaikan detailnya masalah ini ketika kami dapat menangani itu. Tim Liputan.